sama sama dengan komputer
wah ini khas suara
biasanya kalau kita bicara mrt
banyak ketika dibawa tangan
Ini pintu itu akan terbuka bersama-sama dengan otomatis. Ini ya.
Suara. Ya, nah biasanya kalau kita bicara MRT, lebih banyak ini kan di bawah.